Didampingi sejumlah stafnya menunaikan sholat gerhana di Masjid Al-Mubarok, kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Namun Sandiaga tidak sempat menyaksikan fenomena tersebut secara langsung.
Karena saat berlangsungnya Super Blue Blood Moon bertepatan dengan acara silaturahmi dengan warga di Cempaka Putih.
Sandiaga juga berterima kasih kepada Dinas Kebudayaan dan Pariwisata yang membantu menyelenggarakan nonton bareng Super Blue Blood Moon di sejumlah tempat wisata di ibu kota.
Wah, membludak di mana-mana. Ini kita pantau tadi bersama-sama Bu Tinia ada di beberapa titik di wilayah Jakarta.
Mulai dari Ancol, tim di Taman Fatahillah semua mendapat berkah kunjungan yang lebih dari perkiraan kita.
Nanti akan data-datanya akan ditabulasi.
Lihat lagi di Jakarta bersama dengan Nur Aspasya yang ada di kawasan Cempaka Putih.
Sisi, bisa Anda gambarkan apakah di sana juga ikut memantau ataukah di situ sedang melaksanakan sholat gerhana?
Ya, selamat malam Indra. Di tempat saya hari ini memantau baru saja dilaksanakan gelarnya sholat gerhana.
Yang memang pada hari di masjid yang sama ini, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno juga turut bergabung di sini.
Dan kemudian tadi jika Sandiaga memilih untuk masjid di kawasan Jakarta Barat,
Pasangannya Anies Baswedan memilih untuk di kawasan.
Jakarta Barat juga, tapi kemudian sekalian merayakan Harla dari Nahdlatul Ulama yang ke-90.
Dan kalau dipantau begitu Indra, di kawasan ini sendiri tidak begitu terlihat secara jelas.
Karena memang tadi cuaca yang sedikit mendung diasumsikan menjadi salah satu faktor penghalang.
Kenapa di kawasan ini tidak begitu terlihat secara jelas supermoon pada malam hari ini.
Tapi tadi Sandi sendiri tanpa memantau kondisi sendiri langsung masuk ke masjid dan menunaikan ibadah sholat.
Karena tadi sekitar pukul 20.30 kehadiran Sandi ini baru tiba di masjid.
Di mana pada jam yang sama tersebut memang ada puncak terlihatnya dari fenomena gerhana bulan tersebut.
Sandi langsung menunaikan sholat dan kemudian tadi baru saja selesai sekitar pukul 21.08 waktu Indonesia Barat.
Dan saat ini masih mengikuti bagaimana kegiatan di masjid ini bersama konstituennya di wilayah Jakarta Barat ini.
Baik, terima kasih Nur Aspasya melaporkan langsung dari kawasan Cempaka Putih di Jakarta.